Ridwan Kamil pada saat itu bertemu dengan Robiatul Adawiyah, seorang guru sekolah dasar swasta di Kota Bekasi yang dipecat karena beda pilihan pada Pilgub Jabar 2018 di posko pemenangan di Jalan Cipaganti, Kota Bandung.
Ya, dan selain memastikan kondisi psikologis yang bersangkutan, pada kesempatan tersebut Ridwan Kamil juga menjanjikan akan segera mencarikan pekerjaan baru bagi sang guru.
Kandungnya, Robiatul Adawiyah, mantan guru sekolah dasar Islam terpadu di Kecamatan Jatiasih, Kota Bekasi, Jawa Barat, Minggu siang tiba di rumah pemenangan calon gubernur Jawa
Jawa Barat dari nomor urut 1 Ridwan Kamil di Jalan Cipaganti, Kota Bandung. Kedatangan Robiatul langsung disambut oleh Kang Emil beserta istrinya Atalia Praratya. Dalam kesempatan tersebut, Adawiyah menjelaskan duduk perkara yang dialaminya hingga terjadi pemecatan oleh pihak sekolah tempatnya bekerja.
Calon Gubernur Jawa Barat nomor urut 1 Ridwan Kamil memastikan bahwa dirinya akan segera mencarikan pekerjaan baru sesuai dengan domisilinya di Bekasi.
Ia pun meminta semua pihak untuk tidak memperpanjang kasus pemecatan guru ini agar kondisi Jawa Barat pasca pemilihan gubernur tetap kondusif.
Ya, saya kira pada dasarnya per hari ini sih kami tidak mau memperpanjang ya.
Yang penting sudah damai, sudah ada perbincangan yang saling memahami, saya kira itu yang penting ya.
Sehingga saya lebih pada fokus karena sudah janji ke Ibu Rabiah ini untuk melanjutkan hidupnya dengan pekerjaan yang insya Allah sedang saya bantu upayakan.
Beliau ingin bekerja di tempat baru yang nyaman, lahir batin, tapi tidak mau jauh dari keluarga karena ada amanah dari orang tuanya untuk selalu dekat rumah kan, berarti di Bekasi lah kira-kira begitu.
Robiatul Adawiyah, guru sekolah dasar Islam terpadu di Kecamatan Jatiasih, Kota Bekasi ini sebelumnya menjadi viral di media sosial setelah ia memposting sebuah percakapan WhatsApp mengenai pemecatan dirinya karena memilih nomor 1 pada Pilkada.
Serentak 27 Juni lalu.
Tony Oktora, Bandung.